Satria tuh kangen banget pasti sama kakek.
Pokoknya kakek tidak mau pulang.
Kalau tidak dijemput sama papanya Satria.
Jangan paksa kakek. Titik.
Ya Allah, Ustadz Musa kenapa sedih sih?
Kan yang kangen kakek Arief.
Saya benar-benar nggak ngerti, Kang.
Kenapa bisa segitunya sama kakek Arief?
Padahal kakek Arief itu kan orang tuanya sendiri, Kal.
Aku juga nggak tahu, Sun.
Aku kecewa sama Bapak Satria.
Kan tega banget, Sun.
Bener, itu orang tuanya.
Kan kalau kita berbakti.
Kita bisa masuk surga.
Aku aja pengen ketemu kedua orang tua aku.
Apa tuh kita?
Kalian ngapain pelukan di pinggir jalan?
Satria, ngapain sini?
Kami mau ke pesantren jemput kakek.
Sudah ingetin Om.
Ya udah, sekarang kita sama-sama pulang ke pesantren ya.
Eh, tau gak, temen-temen?
Eh, Indra Lukman.
Gimana kalau kita bujuk aja kakek Arief?
Kok kamu tumben-tumbenan sih kamu kayak begitu?
Kamu ledekin tuh kakek Arif.
Indra Lukman.
Emang kali ini doang aku baik, hah?
Biasanya baik kali.
Nah, kita harus bujuk kakek Arief.
Biar kakek Arief itu pulang.
Dan kita akan dikasih imbalannya.
Bisa juga uang.
Kalian mau nggak?
Makanya kalian harus bantuin aku.
Biar kita dapat hadiah.
Tenang aja, nanti kalian juga dapat kok.
Sobri, Sobri, kamu emang sungguh ide bagus.
Iya dong, siapa dulu?
Awas tuh ada bola.
Awas, awas. Sejak kapan?
Siang-siang ada bintang.
Sobri, diledekin sob.
Ketawa terus, ketawa terus.
Kalian juga berisik.
Ya udah, sekarang kamu ambil sepeda di belakang ya. Iya, baik, Pak. Aduh, mohon maaf ya.
Wah, kalau masalah naik sepeda.
Om ini juara satu dulu.
Yang ngajarin kakek Arif.
Juara satu. Juara satu. Yuk.
Ya.
Kakek puas banget sih, kek.
Oleh saya kena bola sampai ketawa-ketawa begitu.
Kakek kakek itu kan biasanya kan.
Suka kangen sama cucu tuh.
Sebab yang saya tahu nih.
Seorang kakek itu biasanya lebih.
Biasanya ketimbang anaknya gitu.
Emang kakek gak kangen sama cucunya ya?
Satria tuh kangen banget pasti sama kakek.
Kakek tidak mau pulang.
Kalau tidak dijemput sama papanya Satria.
Jangan paksa kakek. Titik.
Ya Allah, Ustadz Musa kenapa sedih sih?
Kan yang kangen kakek Arief.
Kok Ustadz Musa sedih? Ustadz kangen sama siapa?
Ya, saya sedih bukan karena.
Satria, kakek ataupun siapa.
Saya sedih karena.
Maaf, itu tongkatnya.
Aduh, pas banget kena ujung.
Cantengan nih bentar lagi nih.
Ya tadi katanya cantengan.
Ya sakit lah.
Tapi apa ya?
Kalian tidak suka kalau kakek ada di sini.
Kakek akan pergi sekarang.
Aduh, kek, jangan tersinggung gitu dong, kek.
Ya bisa diomongin baik baik seperti apa jalan keluarnya gitu.
Jadi kakek nggak usah pengen buru-buru mau pergi gitu, mau kabur gitu.
Sekarang kakek tanya.
Yang mau kabur itu siapa?
Yang mau pergi itu siapa?
Kakek itu mau pergi tuh ke masjid, mau sholat.
Nyesel deh nahan.
Susah sih main tahan-tahan aja.
Pusing. Allahu Akbar.
Memang sih tak boleh seujon. Tapi kan kalau Sobri pergi mencurigakan.
Mau gimana dia ya?
Siapa lagi ngelamun dulu?
Aduh, buruan dong. Pakai bengong segala buruan. Lama udah ditungguin tahu.
Tungguin ini.
Lama banget.
Kakek mau ke masjid, mau ngadem.
Kakek mau ngadem.
Mending ngademnya sama saya aja kek.
Enggak, lebih adem loh kayak kalau jalan-jalan.
Yaudah yuk.
Kok salah? Tahu. Aduh, anak-anak kayak gini kayak.
Pantes aja tadi tangannya tuh gendut terus kecil.
Kalau ambil tangan tuh lihat-lihat.
Tahu Sobri, kalau kamu mau narik tangan, lihat-lihat dulu pakai mata.
Kan jadi keambil kan tangan aku. Itu mana mesum.
Kalian ini memang anak-anak yang lucu.